Memiliki puluhan karyawan. Kesuksesan ini berawal dari keisengannya membuat pashminanya sendiri.
Saat itu kerudung pashmina panjang atau shawl sedang menjadi tren pada 2012.
Roja tertarik memilikinya, namun karena harganya yang cukup mahal.
Maka Roje terpikir untuk mencari bahan serupa dengan berkeliling ke beberapa sentra kain di Bandung.
Sisa potongan kain yang tidak terpakai ia jahit menjadi pashmina dengan desain yang cantik.
Dan mulai ia jual kepada teman-temannya melalui BBM dan Instagram.
Merek hijab Princess sendiri dipilih karena Roja ingin para pembeli merasa bahwa
Di luar perkiraan, pashmina buatannya diminati oleh pasar.
Bisnisnya pun berkembang, tak hanya omset hingga ratusan juta rupiah per bulan yang ia raih.
Tapi nama Hijab Princess telah menjadi salah satu brand yang memiliki jangkauan pasar yang cukup luas di tengah masyarakat.
Penjualan yang awalnya dilakukan lewat jalur online.
Media sosial kini telah berkembang.
Selain telah memiliki dua distributor resmi di Batam dan Kalimantan Timur.
Roja juga telah memiliki dua butik di wilayah Balubur dan Dago, Bandung.
Tidak hanya dari Indonesia, Hijab Princess juga mendapatkan pesanan dari mancanegara.
Seperti Singapura, Australia, dan Brunei.
Di saat awal berbisnis, Roja meski keluar masuk toko kain.
Sekarang pemasoknya berusaha mendekatinya.
pembelajaran dari pemasoknya
Jadi aku jarang banget yang namanya ke toko bahan.
Kalau sekarang, kalau dulu ya Allah, dulu mah blusukan.
Jadi ketika sudah Jejak Princess sudah memiliki nama, justru mereka-mereka Mereka yang datang.
Itu kan orang-orang bahan ibaratnya yang datang ya. Malah ada.
Dari India juga. Jadi benar-benar yang nggak tahu dapat kontakku dari mana.
Biasanya mereka hubungin ke Instagram dulu, ke ada direct message-nya gitu.
pembelajaran dari pemasoknya
Di balik keberhasilannya membangun bisnis,
Roce sempat menyembunyikan kegiatan wirausahanya selama menempuh pendidikan di kampus.
Saat menjadi mahasiswi, ia dikenal sebagai mahasiswi yang smart dan berprestasi secara akademik.
Roja mendapat IPK 4,0 ketika lulus dari Fakultas Bisnis dan Manajemen Universitas Widyatama.
Roja sendiri sempat mendapatkan penawaran kerja yang menggiurkan di Singapura.
Namun tawaran itu ia tolak.
Demi obsesinya untuk membesarkan butik hijab miliknya.
Ia cemas kerja di Singapura bisa merusak bisnis yang baru dirintis.
Menolak dan memilih untuk fokus di Hijab Princess. Kenapa?
Aduh, bukan pilihan yang mudah ya, sulit, sangat sulit.
Apalagi itu benar-benar hal baru ya Mbak ya, kita belum pernah kerja.
Ekspektasi di mana-mana orang IPK 4 pasti di perusahaan asing dong.
Misalnya perusahaan luar, perusahaan Indonesia atau multinasional gitu.
Waktu itu Hijab Princess itu masih umur 2 tahun.
dua ribu dua belas ke dua ribu empat belas kan dua tahun
Dan marketnya kalau dari sisi ekonomi saya melihatnya masih bisa tumbuh.
Masih bisa growth gitu.
Saya pilih hijab persis karena saya yakin market hari ini.
Belum tentu sama sama market 2 tahun atau 2 tahun yang akan datang.
Let's say saya ngambil company itu, saya kerja di situ cuma setahun gitu.
Bisa kan, nggak ada yang salah, bisa gitu kalau kontraknya menyetujui.
Cuman setahun ke depan sama hari ini tuh beda, marketnya pasti beda gitu.
Gitu loh, Mbak.
Sementara yang kenal banget sama Hijab Princess cuma saya foundernya gitu kan.
Nggak bisa didelegasikan saat itu.
Anak kedua dari tiga bersaudara ini menyatakan kesuksesan berbisnis hijab seperti sekarang.
Tidak lepas dari dukungan keluarga.
Ia bersyukur bisa mengikuti bakat dari sang ayah yang merupakan seorang pebisnis beras di Kerinci, Jambi.
Kini, Roja telah menjadi seorang pengusaha yang mandiri secara finansial.
Dan berhasil membanggakan kedua orang tuanya.
Jadi sudah mandiri.
Juga saat ini kalau untuk S2 aku.
Sekarang kan lagi S2 di MBA ITB.
Nah, itu sebenarnya rebutan tuh.
Lucu juga sebenarnya.
Jadi aku pengen bayar sendiri.
Sementara orang tuaku juga pengen bayarin.
Karena kata orang tua, kalau kamu yang bayar sendiri.
Sebagai pertama pusat fashion muslimah dan menjadikan yang kedua orang-orang cewek-cewek muslimah-muslimah yang.
Pakai hijab tuh bangga gitu, nggak yang.
Harga, pelayanan, sampai menjaga citra brand menjadi perhatian.
Saat ini produk hijab yang ditawarkan ada 4 tipe, yaitu persegi panjang, segi empat, khimar,
Serta semi instan yang sudah habis terpesan hanya dalam waktu 3 jam setelah peluncuran produk.
Semi instan seperti apa?
Jadi udah ada penitinya di sini.
Kita nggak perlu lagi gaya-gayain, udah tinggal.
Jadi sisi kanan pendek, yang kiri panjang. Ini udah dijarumin sama udah jahit, tinggal digituin aja.
Pakai. Produk hijab Princess yang saat ini paling diminati adalah Diamond Italiano.
Pada akhir tahun 2013, Diamond Italiano pernah ludes terjual sebanyak 4.000 buah dalam waktu 3 hari.
Kelebihan utama produk ini adalah bahannya yang stretch dan tidak gampang kusut.
Orang berhijab butuh stretch buat apa?
Jadi butuh buat staying di sini.
Jadi nggak perlu disetrika, dia tuh udah yang diem aja, nggak lepek gitu.
Jadi nggak jatuh.
Terus juga ketika kita gayain, sok kayak gini aja dia udah membentuk layer.
Udah automatically, udah yang otomatis.
Gitu, nggak perlu effort yang berlebihan.
Kalau sekarang inovasinya kejahitan yang zigzag seperti awan ini.
Sama labelnya udah yang ini.
Nih, udah ada crown dari cor besi gitu.
Warna untuk jenis diamond Italiano ini sangat lengkap.
Ini mempermudah konsumen menyerasikan dengan pakaian yang dikenakan.
Sekali datang grey warnanya itu beda-beda.
Kadang 30 warna, dan datang lagi tuh 3 bulan kemudian 4.
Itu yang bikin dia selalu best seller.
Karena shading warnanya itu beda-beda.
Tak hanya Diamond Italiano yang gradasinya lengkap.
Semua produk yang dihasilkan Roja selalu menyediakan gradasi warna yang komplit.
Menyediakan pilihan warna lengkap bagi produknya memang menjadi strategi Roja.
Untuk bisa bersaing melawan produk hijab lain di pasar.
Hijab praktis dan warna-warni akan menjadi tren 2016.
Ia menganggap pergeseran tren warna monokrom seperti hitam, putih, abu-abu yang sempat terjadi.
Akan tetap dikalahkan oleh pangsa pasar warna pastel dan colorful.
Buktinya sampai sekarang Hijabers masih banyak diminati kan produk-produknya.
Karena pada saat kita bergesernya tren kemarin di Indonesia.
Sempat semua public figure di Instagram ya posting foto Black.
And white pakainya tetap aja yang beli.
Yang beli pastel jilbabnya tetap ada.
Berarti tidak mengubah suatu tren di hijab.
Selain mengutamakan warna, Roja juga menjadikan quality control sebagai prioritas.
Kerapihan jahitan produk hijab Princess adalah salah satu modal utama kesuksesannya.
Emang sebenarnya nggak sulit nyari penjahit.
Cuman nyari penjahit yang berkualitas lah yang sulit.
Karena produk hijab Princess itu bukan produk biasa.
Yang bisa dijahit sama semua orang gitu.
Even ada penjahit baru yang masuk tuh aku harus training dulu.
Harus melihat dulu hasilnya gimana.
Karena beda gitu, jahitannya tuh beda.
Dan kadang ada yang nggak sanggup.
Ini jahitannya jahitan butik nih, emang butik kita gituin kan.
Karena untuk menjaga kualitas itu loh, Mbak.
Untuk mendapatkan kualitas bagus ini,
Kompetensi karyawan sangatlah penting.
Terutama untuk bagian jahit.
Ia sangat selektif dalam memilih karyawan.
Dan senantiasa memberikan pelatihan.
Agar produk hijab Princess tetap terjaga kualitasnya.
Habis kita bahan datang nih, kita jahit.
Habis itu belum selesai jahit, masuk dulu nih ke bagian quality control.
Sekitar ada beberapa orang.
Pokoknya total karyawan saya sampai hari ini tuh dari 20 orang kan.
Produksi kantor dan lain-lain.
Nah itu buat ngurusin sih.
Buang benang, ngecek ada cacat nggak, ada kotor kain nggak.
Kalau kotor dicuci, kalau cacat dipisahin.
Nah, yang luluslah yang dipisah masuk lagi ke gudang.
Di gudang ini cek lagi gitu, simpen lagi.
Diurutin lagi.
Jadi banyak banget core-core yang harus diperhatikan.
Nah, mulai tahun ini setelah saya kuliah di MBA.
Barulah saya mendelegasikan beberapa jabatan penting.
Kayak manajer ini, supervisi ini, udah banyak yang bantuin gitu.
Kalau dulu kan kayak Wonder Woman gitu, Mbak.
Sedang dari sisi harga,
Ia mematok harga antara 80 hingga 145 ribu untuk setiap produknya.
Agar harga produknya bersaing di pasar.
Roja juga memberikan harga promo dengan sistem bundling.
Kalau yang paling murah, kita dulu sih ada produk yang 3
Pieces 100.000. Tiga pieces 100 ribu. Nah, ini nih. Jadi 100 ribu dapat tiga.
Gitu ya? Bahannya sih emang bahan ceruti biasa, bukan.
Bukan bahan yang kayak gini.
Ini mesti pakai daleman lagi.
Orang lain mungkin jualnya sampai di atas 50 ya.
Cuman kita karena waktu itu emang ada strategi pasar.
Kita akhirnya jualnya 300, tapi harus ngambil tiga.
Dengan ragam warna dan kualitas jahitan.
Ia percaya hijab yang ia jual akan tetap eksis.
Tapi selain kualitas dan posisi brand,
Ada satu indikator yang juga penting.
Yaitu pelayanan agar dapat sukses berbisnis produk fashion bernuansa islami ini.
Visinya ingin menjadikan Indonesia itu sebagai pertama pusat fashion muslimah.
Dan menjadikan yang kedua orang-orang cewek-cewek muslimah-muslimah.
Yang pakai hijab tuh bangga gitu, nggak yang ngerasa kuno pakai jilbab.
Makanya oleh karena itu sampai sekarang, sampai hari ini.
Saya menciptakan model-model jilbab yang fresh, yang cantik, modern gitu.
Tanpa menghilangkan kesan yang memang syar'i dan seperti itulah yang diperintahkan di Al-Quran gitu.
Interaksi dengan pembeli pun Rojak kelola dengan baik.
Selain rutin menanyakan kritik dan saran.
Roja juga selalu menjelaskan produknya dengan spesifik.
Keluhan pembeli pun sesekali datang.
Akibat kurang telitinya quality control seperti kotor dan cacat kain.
Nah, biasanya kalau ada yang komplain kita tangani dan kita ganti yang baru.
Ia percaya bahwa kejujuran merupakan hal utama di Hijab Princess.
Ia lebih memilih rugi daripada menjual barang cacat.
Ini kita rapikan di sini ya.
Terus Mbak Runi, kalau ini kan persegi panjang.
Kiatnya adalah jangan malu. Jangan malu. Jadi jangan gengsi gitu. Kalau ketika itu saya malu aja, nggak akan ada Hijab Princess seperti sekarang. Segmentasi pasar Hijab Princess meliputi remaja putri hingga para ibu muda yang membutuhkan hijab praktis.

Pasar yang diincar ternyata lebih suka datang sendiri ke toko.
Salah satunya konsumen ini adalah Sari Kencana, pelanggan butik Hijab Princess. Sari telah lama menjadi konsumen Hijab Princess, hanya saja ia menyayangkan bahwa produk hijab di butik kurang banyak. Ia enggan berbelanja.
Di akun online Hijab Princess, padahal Roja lebih fokus berjualan online. Nah, itu belum tahu. Kayaknya teman saya suka suka pernah kan, saya emang nggak rajin sih, nggak punya Instagram juga nggak boleh. Pasar eceran fisik atau non-online yang diincar Roja tak hanya ada di dalam negeri. Roja kini mulai fokus untuk mengembangkan pasar bisnisnya hingga ke mancanegara.
Masyarakat Indonesia.
silakan kita peuvent buat lebih paling got all
Mempertahankan konsumen lama lebih utama dibandingkan mencari konsumen.
ibu lu mati kyat ikatnya adalah jangan malu
Hijab Princess agar tidak mengecewakan pembeli langganan yang kerap kehabisan produknya. Tak hanya memperhatikan konsumen, Roja juga tidak melupakan.
Akan lebih dari 20 karyawan yang berada di bawahnya. Para karyawan menyebut Teh Oja, panggilan Roja oleh karyawannya, tidak hanya profesional dalam bekerja, tetapi juga menularkan nilai positif. Nilai yang saya pelajari dari Teh Oja itu, yang pertama itu smartnya ya. Dia itu orang yang sangat cerdas, terus dalam problem solvingnya juga bagus. Dia